Hari sebelum lu pergi.
Lo gak usah sangkut pautin gue lagi.
Dengan kejadian-kejadian yang udah lalu.
Karena gue sendiri udah lupain itu semuanya.
Jadi lebih baik.
Kita hidup masing-masing aja.
Lo lebih milih cowok lain daripada gue.
Ih, lihat deh.
Tega bener ya tuh.
Masa puisinya Roman?
Jadi kayak benang gelasan kusut gini.
Ini mereka siapa sih sebenarnya?
Gue juga gak tahu.
Tapi yang jelas tadi dia bilang.
Lo bakar-bakar puisi gue.
Apa jangan-jangan tuh orang suruhannya Devon juga kali ya?
Mau tahu?
tidak ada yang bisa mengatakan

Kayaknya bukan dia deh.
Eh, tapi kok lu pada bisa di sini sih?
Dengan perintah dari Raja Salman.
Maksudnya perintah dari Raja Samuel.
Katanya ko dipukulin semalam toh?
Kalau menurut gue sih, Man.
Sebenernya Samuel tuh pengen baikan sama lo.
Cuman kayak dia ya masih gengsi gitu lah, malu untuk minta maaf.
Sih, gua rasa gitu sih.
Banget habisan.
Dia emang orang yang emang.
Apa-apa dia mah dia emang fans sama Pasha tuh.
Mukanya pada ungu.
Eh, tapi seriusan gak apa-apa?
Lu kenapa ke sini?
Mendingan sekarang kita obatin ya.
Oh ya, aku juga bawain sandwich buat kamu.
Udah gak usah.
Eh, tadi lo mau ngajak gue jogging?
Sekalian ada yang mau gue omongin sama lo.
Nyari kerjaan susah ya.
Sandwich aja sampai nganggur.
Aduh, mantap nih. Jadi Yaudah, duluan ya semuanya.
Tinggal dulu ya.
Ya, ya, duluan.
tadulah kenapa nih gak ada dagingnya ini masalahnya
Kok kita bisa ketemu di sini sih, kebetulan banget.
Gak usah berlebihan deh, Fon.
Lo pikir gue gak tau apa?
Kalau lo udah nelfon Yasmin.
Gue tanya, hari ini kita bakal jogging di mana?
Kok lo ngasih tau Wulan sih?
Tapi ya udahlah gak apa-apa.
Ya bagus juga sih kalau lo tahu.
Ya itu artinya kan kita nggak ada rahasia-rahasiaan.
Ini menunjukkan bahwa.
Kalau gue itu pengen mendapatin lo.
Itu dengan sungguh-sungguh.
Kita sama-sama lari menghadapi kenyataan.
Gak usah sok puitis deh lo.
Senyum dong.
Di situ aja. Ayo. Lan, kenapa berhenti segala sih?
Lan, kenapa berhenti segala sih?
Oh, jadi gara-gara itu.
Kayaknya ada yang cemburu nih.
Ngapain gue cemburu sama dia?
Yuk, lari lagi.
Dulu lo udah pernah ngerebut Bella dari gua, Man.
Gue gak akan biarin lo rebut Wulan juga.
Wulan cuman buat gua.
Kemarin itu aku harus terpaksa pergi cepet cepet.
Soal aku dapat kabar dari Mbak Ulfa.
Katanya Mas Fandi masuk rumah sakit.
Oh, jadi begitu.
Jadi kemarin itu.
Bukan karena kamu mau menolak aku.
Ya enggak lah, Mas.
Ini artinya aku boleh mengulang semua.
Kata-kataku yang kemarin itu.
Maukah kamu menjadi istri?
Aku mau menikah sama kamu.
Gue gak mau ngulang-ngulang.
Jadi gue mohon tolong lu dengerin baik-baik ya.
Wow, kayaknya jurus gue berhasil nih.
Pasti Roman mau nembak gue.
Oke, aku udah siap buat dengerin kamu.
Apa yang terjadi sama gue sama lo.
Itu udah gue anggap kelar setahun yang lalu.
Sehari sebelum lu pergi.
Lo gak usah sangkut pautin gue lagi dengan kejadian-kejadian yang udah lalu.
Karena gue sendiri udah lupain itu semuanya.
Jadi lebih baik sekarang.
Kita hidup masing-masing aja.
Kamu jangan kayak gini.
Lo lebih milih cowok lain daripada gue.
Setahun yang lalu.
Di malam itu.
Gue datang ke rumah lo.
Niat gue mau mencari jawaban atas pertanyaan gue seminggu sebelumnya.
Apa lo mau jadi cewek gue?
Di malam itu juga gue langsung dapet jawabannya.
Man, jadi karena ini kamu gak balas SMS sama email aku?
Gue balik ya.
Enggak, lo gak boleh pergi, Roman.
Gue gak mau lepasin lo.
Roman, aku mohon sama kamu.
Aku minta maaf banget sama kamu, Roman.
Aku waktu itu labil banget, Roman.
Dan setelah aku pindah ke Jerman.
Aku baru sadar.
Kalau cowok yang selama ini aku sayang itu adalah kamu.